Mal akhirnya dibuka setelah satu bulan lebih ditutup karena kebijakan PPKM level 4.
Namun banyak pengunjung ditolak masuk Mall Plaza Marina Surabaya.
Mereka ditolak karena pengunjung tidak bisa membuktikan sudah tervaksin melalui aplikasi Peduli Lindungi.
Beberapa pengunjung banyak yang bingung dan terkendala masuk akun pribadi mereka di aplikasi tersebut.
Sehingga tidak diizinkan masuk dan berbelanja di dalam mal.
Saat ini mal di Surabaya telah menerapkan ketentuan kepada setiap pengunjung maupun pegawai toko di dalam mal.
Wajib telah menjalani vaksin minimal dosis pertama dan mendapatkan sertifikat yang sudah terdaftar di website atau aplikasi Peduli Lindungi.
Sementara pada hari pertama pembukaan mal, banyak pegawai mal datang membawa barang-barang dagangan untuk dikembalikan ke toko.
Mereka sudah sebulan lebih berjualan secara daring.
Bisa kerja lagi. Bisa kerja lagi.
Pihak mal menyediakan scan barcode aplikasi Peduli Lindungi selain untuk mengecek apakah sudah tervaksin atau belum.
Scan barcode yang ditempel di pintu masuk juga berfungsi untuk mengontrol jumlah pengunjung di mal.
Hal ini sesuai ketentuan dari pemerintah.
Setelah penutupan selama satu bulan sejak diterapkan PPKM darurat hingga PPKM level 4.
Pengelola mal akan memberikan relaksasi diskon satu bulan gratis sewa tenan.
Kepada para pedagang.
Diskon diberikan pada biaya sewa tahun depan.
Wahyu Pratama Putra, Surabaya, Jawa Timur.